Saya bersama salah satu perawat akan menunjukkan bagaimana cara mengenakan baju hazmat.
Pertama-tama kita lakukan yaitu cuci tangan 6 langkah dengan aseptik, cairan aseptik.
Ini langsung gini. Kita pastikan lagi ini benar-benar ada di batang hidung kita.
Ditaruh ke belakang.
Kita pakai sarung tangan dua lapis ya ini.
Hazmatnya ya dipasang.
Jangan sampai ada yang
Supaya tidak ada mencegah percikan dari pasien ya.
Ya, ini saya baru beberapa menit mengenakan baju hazmat tapi sudah merasa panas dan berkeringat di dalam.
Saya juga merasa pusing karena banyak tekanan di kepala dan wajah saya.
Begitu juga dengan nafas yang susah.
Karena satu lapis masker saja sudah susah untuk bernafas.
Tiga lapis ditambah masker N95 dan kacamata goggle saya juga sudah mengembun.
Wah, bisa dibayangkan bagaimana dokter masih harus tetap bekerja dengan kondisi mata seperti ini dan mengenakan baju hazmat seperti ini.
Selanjutnya saya akan coba beraktivitas sambil mengenakan baju hazmat.
Tidak terlalu nyaman karena ada yang memberatkan di kaki saya.
Karena saya pakai sepatu boots.
Yang cukup berat.
Kemudian untuk tangan.
Ini saya merasa tebal karena saya menggunakan dua lapis sarung tangan.
Oh, saya bisa membayangkan bagaimana dokter ketika harus melakukan tindakan ya untuk pasien.
Ini duduknya tidak bisa santai karena ada sesuatu yang tertarik di sini.
Karena ini tersambung ya sampai pelindung kepala saya.
nah ini adalah
Bagaimana dengan jongkok? Oh.
Sama saja tidak nyaman.
Jadi beginilah perjuangan tenaga kesehatan ya, masih tetap harus berjuang untuk menangani pasien dengan kondisi seperti ini.
Dan saya sudah membuktikannya.
Tenaga kesehatan merasa stres di awal pemakaian baju hazmat.
Ditambah ritme kerja yang meningkat.
Maksimal mereka mengenakan baju hazmat 4 jam.
Selama itu pula tidak minum, makan, dan buang air.
Penggunaan masker berlapis-lapis dalam waktu yang lama juga membuat hidung dan bibir kering.
Ya, sebisa mungkin memang saya pasti berusaha, saya dan tim memberikan yang terbaik ya untuk pasien.
Memang kita merawat ini dengan bukan dengan kesempurnaan, tapi kita merawat ini dengan segala keterbatasan.
Tapi diamini dengan kita punya semangat, kita bekerja sama.
Karena tugas tenaga medis berat, seharusnya masyarakat bekerja sama dengan tetap tinggal di rumah agar tidak tertular dan menularkan virus, agar beban tenaga medis tidak semakin berat.